Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan Pemprov DKI tidak akan menggelar operasi justisi terhadap warga dari luar daerah yang datang ke Jakarta pasca Lebaran.
Namun pengamat tata kota mengingatkan keterbukaan Jakarta harus juga diikuti dengan antisipasi risiko masalah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tak melarang pendatang baru yang biasanya bermunculan ke Jakarta usai Lebaran.
Anies menegaskan Jakarta terbuka bagi semua warga negara Indonesia.
Mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan ini juga mengatakan di Jakarta semuanya setara.
Meski mengakui tak lagi menggelar operasi justisi, Anies seperti dikutip detik.com meminta RT RW di ibu kota melakukan pendataan bagi warga baru yang ia sebut sebagai operasi bina kependudukan.
Karena dalam prakteknya kalau operasi justisia begini yang kena yang di bawah-bawah saja.
Yang kena di bawah. Padahal yang datang ke Jakarta ada yang kelas ekonomi bawah, ada yang tengah, ada yang atas.
Hampir pasti yang di atas tidak pernah tertangkap dalam operasi-operasi justisia.
Yang itu diselenggarakan oleh siapa? Oleh kita sendiri.
Karena itu mulai tahun ini tidak ada lagi istilah operasi. Yang ada adalah pelayanan jasa kependudukan.
Di sisi lain, pengamat tata kota Nirwono Yoga mengingatkan Pemprov DKI bahwa keterbukaan Jakarta harus pula.
Diikuti dengan antisipasi risiko masalah yang timbul.
Kepada cnnindonesia.com, Nirwono berharap Pemprov tak memberi ruang bagi warga luar yang tak memiliki keterampilan atau tempat tinggal yang jelas.
Untuk mengantisipasi kemunculan pemukiman kumuh, penyandang kesejahteraan sosial, dan kriminalitas.
Kebijakan tidak menggelar operasi justisi sebenarnya bukan hal yang baru.
Pada era kepemimpinan PLT Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama tahun 2014 silam, operasi justisi diganti dengan kegiatan bina kependudukan.